Ya, sementara itu memang kepolisian Jakarta sejauh ini masih terus melakukan pengembangan atas kasus eksploitasi anak yang baru-baru ini terjadi.
Rencananya hari ini pihak kepolisian akan melakukan tes DNA kepada 4 tersangka.
Tujuannya adalah agar mereka bisa mengetahui apakah benar keempat tersangka ini merupakan orang tua para korban atau tidak.
Sampai hari Senin kita akan lanjutkan, yaitu pemeriksaan DNA.
DNA ini untuk menentukan apakah ini orang tua kandung atau bukan.
Kalau orang tua kandung nanti kita lihat masuknya kepada ranah pidana apa.
Kalau bukan, nanti kita lihat masuknya ranah pidana apa.
Itu yang membedakan nanti.